Nah pemirsa, bukan saja hanya pejabat dan juga orang penting saja yang mendapatkan undangan resepsi pernikahan putri Presiden Joko Widodo.
Teman-teman masa kecil Kahiyang Ayu juga diundang ke pernikahan Kahiyang dan Bobby Nasution.
Kahiyang mengundang semua teman seangkatannya di Sekolah Dasar Negeri Mangkubumen Kidul 16 Solo.
Ada dua orang rekan Kahiyang yang akan berbagi cerita.
Eki dan Nita tak menyangka bakal menerima undangan pernikahan Kahiyang Ayu dan Bobby Nasution.
Mereka sudah bertahun-tahun tidak bertemu dengan Kahiyang.
Bagi mereka, undangan ini adalah kejutan yang menyenangkan.
Eki dan Nita merupakan teman sekelas Kahiyang Ayu semasa duduk di bangku sekolah dasar di SD Negeri Mangkubumen Kidul 16 Solo.
Selain mereka berdua, semua teman seangkatan Kahiyang Ayu lulusan 2003 juga diundang untuk menghadiri resepsi di siang hari.
Eki dan Nita senang Kahiyang Ayu masih mengingat teman-teman lamanya.
Saat ini, Eki bekerja di sebuah hotel di Solo, sementara Nita menjadi guru.
Ketemu waktu reuni di Sababwana itu masih SMP kayaknya.
Amazing banget, seneng lah. Soalnya udah lama gak ketemu.
Dipikirnya ya udah, maksudnya kan dia udah jadi anak presiden gitu loh.
Otomatis kan nggak mungkin lah kalau kena undangan gitu.
Ternyata semua dari alumni SD-nya kena semua, dapat.
Pertama dapat undangannya seneng banget.
Nyangka bisa kebagian.
Momen bahagianya.
Kahiyang. Terakhir ketemu 2000 berapa ya, 2014 itu pas ada nikahan temen juga.
Bentuk undangan pernikahan Kahiyang Ayu hampir sama dengan undangan pernikahan kakaknya, Gibran Rakabuming Raka.
Di dalam undangan bersampul beludru berwarna merah terdapat beberapa kertas yang akan digunakan tamu sebagai tanda masuk ke gedung Graha Saba.
Yang ditempelkan pada kendaraan.
Keluarga Presiden Joko Widodo mengedarkan 8.000 undangan.
Untuk resepsi pernikahan Kahiyang Ayu dan Bobby Nasution.